Hari Raya Idul Fitri, hari kebebasan, hari kesenangan.
Seorang warga di Wonosobo, Jawa Tengah memarahi petugas sambil membuka paksa portal yang menutup jalan kota saat Lebaran.
Meski polisi langsung menyusun portal seperti semula, pria tersebut kembali membukanya secara terus-menerus.
Menurut Kapolres Wonosobo yang diwawancara Detik.com, AKBP Fangki Ani Sugiharto,
Kejadian tersebut terjadi di Jalan Ahmad Yani Wonosobo, Jawa Tengah pada hari Lebaran Minggu pukul 10 pagi.
Saat diamankan, pria yang diketahui bernama Tukijo ini juga menolak diminta menggunakan masker oleh petugas.
Yang terbaru, dengan didampingi keluarganya, Tukijo akhirnya meminta maaf.
Ke petugas kepolisian.
Dengan mengenakan masker, Tukijo mengaku bahwa perbuatannya salah.
Seorang ibu rumah tangga nekat mendobrak barikade penutup jalan desa Warugunung, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur.
Ibu dua anak ini ditolak warga dan petugas Linmas yang berjaga saat hendak berkunjung ke sana keluarganya.
Meski tetap ngotot akan masuk, ibu dua anak itu tetap tidak diizinkan.
Penutupan tersebut dilakukan untuk mengantisipasi penyebaran.
Penyebaran virus corona yang dibawa orang luar yang masuk desa tersebut.
Kapolsek Pacet Ibtu Tony Hermawan mengatakan, meski sempat viral di media sosial,
Permasalahan dengan warga desa sudah diselesaikan karena adanya salah paham.
Jadi untuk warga yang ngamuk-ngamuk itu, dia mau berkunjung ke saudaranya di dalam.
Belum ada pemberitahuan, mungkin agak emosi, jadi nggak paham peraturan kampung.
Kami udah permasalahan dari medis ini.
Untuk permasalahan sudah dimediasi.
Puluhan pelanggar pembatasan sosial berskala besar di Palembang, Sumatera Selatan menjalani sanksi sosial Senin petang. Iyo, dak.
Mereka mengenakan rompi oranye dan membersihkan fasilitas umum seperti toilet.
Serta menyingkirkan sampah di Taman Kambang Iwak, Palembang.
Menurut Kepala Satpol PP Kota Palembang, bagi pelanggar PSBB yang ketahuan melakukan pelanggaran lagi,
Akan dikarantina 1 kali 24 jam dan denda 100.000 hingga Rp250.000.
Petugas berharap penerapan sanksi bagi pelanggar PSBB dan protokol kesehatan dapat mencegah penyebaran COVID-19 di Kota Palembang.
Tim Liputan, CNN Indonesia.